Bahwa ada calon selama calon memenuhi syarat.
Akan munas pada Desember.
Bahwa ada calon selama calon memenuhi syarat.
Dengan seluruh DPD. Yang menentukan kan DPD.
Itu syarat partai sudah begitu.
Ini kan salah satu kadernya adalah salah satu calonnya adalah Pak Bahlil yang notabene afiliasinya.
Apakah ini termasuk upaya Pak Jokowi untuk menyingkir Golkar?
Saya tidak mau mengandai-andai.
Saksikan program-program Kompas TV.
Dan media streaming lainnya.